Jenazah seorang pria ditemukan di bibir pantai Tlogo Depok, Mirit Petikusan, Kebumen, Jawa Tengah.
Korban tenggelam, tergulung ombak dan dicari tim SAR gabungan selama 4 hari.
Korban bernama Kam Setianto berusia 24 tahun dilaporkan terbawa ombak dan hilang saat berenang.
Di Pantai Kenjik, Desa Kertojayan, Purworejo pada Jumat sore lalu.
Sebelumnya, korban bersama temannya berenang ke tengah laut, namun ombak besar menggulung korban hingga tenggelam.
Korban dinyatakan hilang, sementara teman korban berhasil diselamatkan nelayan menggunakan perahu.
Korban ditemukan meninggal dunia pada jarak 6 km dari lokasi kejadian pada Senin pagi.
Tim SAR gabungan langsung menuju lokasi.
Usai mendapat informasi dari warga yang tengah beraktivitas di Pantai Mirit Petikusan, Kebumen, Jawa Tengah.
Langsung menuju ke lokasi untuk melakukan evakuasi terhadap korban atas nama Ham Setianto, umur 24 tahun, warga Butuh.
Kemudian sampai pukul kurang lebih 8.00 juga kita menunggu dari pihak keluarga untuk memastikan bahwasannya korban yang sedang dicari. Kemudian dari pihak keluarga sudah memastikan.
A1 beserta unsur-unsur yang terkait dari pihak kepolisian, dari Koramil serta Puskesmas, kemudian sama-sama untuk membawa ke rumah sakit.
Selanjutnya, korban dievakuasi dan dibawa ke Rumah Sakit Palang Biru Kebumen untuk dilakukan penanganan lebih lanjut.
Antoro Wibowo, Kompas TV Kebumen, Jawa Tengah.